Seorang pria di Banyuwangi menjadi viral di media sosial setelah mengaku memiliki harta kekayaan berupa uang.
Sebanyak 16 kontainer.
Namun setelah viral, Wahyu Widodo justru membantah karena rekaman video di media sosial itu hanya sebagai bahan bercanda.
Inilah video viral yang menampilkan pengakuan pria warga desa Kedung Rejo, Banyuwangi.
Yang mengaku mempunyai uang sebanyak 16 kontainer di rumahnya.
Dalam video ini, pria bernama Wahyu menceritakan dirinya sebagai raja pengusaha pohon sengon dan raja sawer.
Para pemandu lagu di daerahnya.
Bahkan video tersebut sempat menampilkan adanya aktivitas penghitungan di sebuah tempat.
Tak heran, pengakuannya ini pun menjadi bahan gunjingan para warganet di dunia maya.
Menanggapi video ini, Wahyu justru terkejut.
Wahyu membantah jika semua informasi tersebut tidak benar.
Karena video itu hanya sebagai bahan gurauan belaka.
Karena itu, dirinya meminta maaf kepada masyarakat luas atas perilakunya di dunia maya. Saya ini sebetulnya komunitasnya itu kan guyonan di WA, itu lelucon lah, guyon guyon guyon guyon begini gini ceret. Lah setelah
Kan saya nggak ngerti kalau terjadinya viral sampai kayak gini, sampai rame kayak gini. Dan saya sama netizen seluruh Indonesia, kalau memang kurang berkenan saya, video saya mohon minta maaf.
Menurut tetangga, berita tentang Wahyu sebagai pengusaha memang benar.
Tapi jika dirinya terkenal memiliki uang dan raja sawer tidaklah benar.
Kalau yang lagi viral nih Mas ya, kalau lagi viral.
Memang beliau di komen-komen itu memang orangnya tidak pelit, betul, memang betul.
Tapi kalau yang di itu sepertinya kayak nggak mungkin gitu loh.
Sebelumnya sebuah video.
Berdurasi 1 jam 36 menit itu viral di sebuah media sosial.
Video itu diupload dari sebuah WhatsApp group di mana ada Wahyu di dalamnya.
Dengan viralnya video ini, Wahyu meminta agar para pengunggah segera menghapusnya. Kofi Zamani, Banyuwangi.